Aku ke rumah sakit dulu ya.
Mau jagain Andin.
Iya, masih jam segini, kamu nggak mau nunggu anak-anak kamu bangun dulu?
Aku nungguin anak-anak bangun dulu deh.
Semua yang mereka bilang itu bohong.
Di mana tadi tempatnya Lucky kan?
Dari awal gue udah tahu lu yang ngelakuin ini semua, Bi.
Perlu bukti, Bi?
Ini bukti apa, Bi?
Dari awal gue udah bilang sama.
Lalu.
kalo gue gak terlibat
Gua nggak terlibat.
Jadi mau sampai kapan pun juga.
Semua jawaban dari mulut gue akan sama, Al.
Lo diam, ini urusan gue.
Udah lama gak berantem kan?
lo kesini pengen ngomong sama aku
Kejahatan lo tuh udah banyak, Bi.
Sampai kapan pun lo gak akan ngomong jujur.
Papa anterin ke kamar kamu ya.
Aku mau tidur di kamar Mbak Andin boleh nggak, Pa?
Ya boleh dong.
Udah ke kamar.
Kamu mau langsung di tempat tidur?
Papa bantu ya.
Gini ya.
Tunggu.
Makasih ya, Pak, Ma.
Maaf ngerepotin udah gede kayak gini.
Masih nyusahin aja.
Mau sebesar apa pun.
Yang namanya anak tetap anak.
Udah pasti ada di paling depan.
Kalau anaknya kesulitan.
Jadi ngerti kan?
Aku jadi kangen deh masa-masa dulu.
Waktu aku sama Mbak Andin.
Masih baik baik aja.
Belum ada masalah.
Aku kangen Mbak Andin.
Masih tinggal di rumah ini.
Aku.
Gak mau.
Bikin hubungan aku sama Mbak Andin itu.
Jadi berantem terus.
Aku mau semua baik-baik aja.
Makanya sekarang aku nggak mau.
Gak mau menyiakan waktu.
Karena sekarang yang ada.
Aku punya penyesalan aja.
Iya.
Kita nggak usah lihat ke belakang.
Untuk kita bagaimana ke depannya.
Kontrak gue dengan Moluka dibatalkan.

Padahal pihak Molucca merekrut lu.
Pihak Moluka kecewa sama lo.
Yang bahkan dia hanya seorang ibu rumah tangga biasa.
Terus penggantinya siapa?
Kok gue gak kenal?
dia model juga
Dia model juga.
Tapi sekarang dia udah nggak aktif lagi.
Sekarang gue mau cari info tentang Elsa Nindita.
Ternyata dia mantan napi.
Karena kasus pembunuhan.
Lo sendiri yang bilang ke gue, Al.
Lo gak akan pernah bisa menyelesaikan masalah.
Pasti akan kalah.
Lu bukan pengecut ya?
Kalau lo bukan pengecut, lo gak bakal lari dari masalah.
Makanya gue datang ke sini untuk itu.
Gue gak percaya, Bi.
Gua.
Maybe.
Gak percaya.
Udah buat perempuan yang paling gue cintai.
Menderita sekarang, Bi.
Dia koma sekarang.
Kalau sampai kenapa-napa gue hancurin.
kalau apa pengecut
Cuma malam.
Ini yang pengecut kamu.
Besok cari Lucky.
Bawa ke hadapan saya.
bawa ke hadapan saya
Kamu kenapa itu? Itu kenapa?
Kamu habis berantem?
Don't lie to your mother.
Apa yang terjadi?
Ya, ribut kecil lah.
Ribut kecil.
Ah, ya Allah.
Gara-gara masalah apa?
Kamu ingat, kamu masih punya dua anak yang masih kecil-kecil.

Andin juga.
Biar mama obatin luka kamu.
Lihat Mas Al.
Saya minta kotak P3K.
Habis berantem sama siapa?
Randy sama Riza ke sini tadi kan.
Mereka bawa informasi kalau.
Abimana itu terlibat dalam kecelakaan.
andi dan elsa
mereka gak mau diserius
Terus tiba-tiba dia.
Aku.
Ya, ya udah.
Kamu jangan main hakim sendiri.
Apakah sudah ada bukti yang kuat?
Buktinya cukup kuat, Ma.
Ya cuman salahku aja, aku agak emosi.
Harusnya aku lebih tenang.
Kamu mesti pikirin keluarga kamu.
Mama tahu kamu kesal, Mama tahu ya kalau memang benar sudah ada cukup bukti.
Abimana itu penyebabnya.
Tadi kan mama sudah bilang anak kamu masih kecil-kecil.
Istri kamu juga masih di rumah sakit.
Kamu juga terluka, kenapa-napa.
Itu loh, itu yang mama khawatir sama kamu.
Don't do stupid things. Thank you.
Ini kapas steril kan? Iya, Bu. Bersihkan.
Luka tuh jangan dibiarin.
Walaupun kecil begitu, kalau infeksi bisa jadi bahaya.
Kamu tau nggak?
And I'm really disappointed at you.
Ngapain masih kayak berantem berantem?
Kayak gitu. Oh, satu, dua, tiga.
Mama obatin satu lagi. Kamu pegang.
Pegang satu lagi.
Satu lagi tuh yang di bawah sini.
Aduh, kamu tuh ya.
Mesti baku hantam kayak gini.
Kenapa nggak dibicarakan?
Satu lagi sebelah sini.
Mas, udah diam. Sabar.
Ternyata. Lo orang yang salah.
Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Sa. Gimana sekarang kondisi kamu?
Udah lebih baik kok. Ini aku udah pulang, aku udah di rumah. Alhamdulillah, yang penting udah diizinkan.
Pulang. Oh ya, maaf ya, mungkin tadi nggak sempat bantu-bantu buat kamu pulang. Ya nggak usah lah, No.
Kamu sama Mama Chandra kan udah jagain aku semalam. Iya, nggak apa-apa. Berarti nanti kalau.
Ke rumah sakit cuman terapi aja ya? Iya, kata dokter aku disarankan untuk ikut terapi biar kaki aku.
Ya boleh aja sih kalau nggak ngerepotin kamu. Ya udah nggak apa-apa, nanti aku coba bagi waktu sama.
Pekerjaan. Kamu udah tahu jadwalnya kapan? Mulai terapinya sih besok, no. Oke. Yaudah besok.
Aku jemput ya. Iya, No. Yaudah, kamu istirahat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kenapa Ibu Bos manggil? Ada apaan? Ibu tadi nyuruh Kiki buat ngambilin kotak P3K soalnya.
Mas Al mukanya babak belur. Hah? Babak belur? Habis berantem? Berantem sama siapa? Ya, Kiki nggak tahu berantemnya sama siapa.
cuma kan mbak mirna bisa bayangin dong muka bawa pelur kayak gimana iya sih reina gimana tadi pas di rumah sakit
Reina gimana? Tadi pas di rumah sakit? Ya gitu deh.

Kasian gimana sih maksudnya Mbak Mirna? Ya kesian aja gitu loh. Apalagi kan sampai saat ini yang dia tahu mamanya.

Banyak minta sama Allah supaya Andin cepat sembuh, cepat sadar.
Terus juga diringankan segala beban masalahnya dan kita selalu bisa bantu kapan pun.
Ganti baju sono, udah sono bersih bersih.
Akhir-akhir ini Bapak terlalu sibuk.
Papa jadi gak punya waktu.
Sama adi Askara.
Papa sadar harusnya papa nggak begitu, nak.
Tapi papa juga harus berterima kasih sama Rena.
Karena Rena sudah menjadi anak yang sangat pengertian.
Kamu mengerti Papa dengan kondisi Papa sekarang yang sangat dilema, nak.
Papa harus jaga mama.
Gak punya banyak waktu untuk kamu sama ade.
Sampai kamu ngerti. Sampai kamu kepikiran mama juga.
Dan sekarang kamu jadi sakit gara-gara kepikiran mama.
Mungkin belakangan ini papa jarang ngajak kamu main.
Papa lebih sibuk.
Nemenin mama di rumah sakit.
Tuh, Askara sama kakak Rena bangun.
Karena papa udah harus ke rumah sakit.
Tapi jangan marah sama papa ya.
Sebisa mungkin papa akan ngatur waktu buat kalian.
Biar mama bisa pulang lagi ke rumah.
Bisa nemenin adik bobo lagi ya.
Aku ke rumah sakit dulu ya.
Mau jagain Andin.
Masih jam segini kamu gak mau nunggu anak anak kamu bangun dulu?
Ya.
Aku nungguin anak-anak bangun dulu deh.
Ya. Ya. Kamu lihat Rena dulu sana.
Aku siapin sarapan mereka dulu ya.
Ya Allah, lindungilah Andin dan sembuhkanlah dia segera ya Allah.
Kembalikan keutuhan keluarga ini.
Agar rumah ini kembali menjadi hangat seperti dulu.
Aku jadi nggak.
aku jadi gak lalu
Biasa aja kayak biasanya.
Nanti kaki kamu juga pasti akan kembali normal kok.
Hari ini jadwal terapi kan?
Pagi, Ma.
Jadi hari ini aku mau ditemenin sama Nino.
Untuk terapi di rumah sakit, Ma.
Boleh aja kalau Nino juga mau.
Nanti biar aku aja yang temenin.
Selama tidak merepotkan ya.
Mama juga jadi punya waktu buat istirahat kan?
Yaudah, mau jalan sekarang.
Aku jalan ya.
Aku bantu ya.
Kita berangkat ya.
Pak, saya mau kasih laporan.
Kalau kami sudah membatalkan kontrak Zana ya, Pak.
Seperti yang Bapak minta.
Terus respon manajemen Zanaya gimana?
Mereka sedikit kesal, Pak, dengan kita.
Tapi mereka tidak bisa berbuat apa-apa.
Setelah kami membeberkan fakta yang nyata.
Kalau Zanaya memang kurang menginfluence.
Ya udah nggak apa-apa.
Biarin aja mereka seperti itu.
Yang penting data kita lengkap.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Masih jadi kepikiran sama Elsa ya.
Kamu tetap semangat.
Kamu harus sering mencoba ya.
Tapi yang saya
Yang kanan dulu pelan.
Sabar, tarik nafas dulu.
Kalau udah kuat.
Baru kamu gerakin lagi kaki kirinya.
Pasti bisa, ayo.
Ya, pelan-pelan. Iya.
Tahan berat badannya.
Kamu gak boleh bilang seperti itu.
Dulu aku pernah ngalamin ini.
Tapi dengan kemauan yang kuat.
Aku bisa kan akhirnya jalan.
Kamu juga harus aman.
Ya, silakan. Rangkul aku.
Kakinya injak injak ya kok.
Biar pergerakan kaki kamu.
langkah kanan dulu
Sekarang yang kiri.
Bismillah. Pa.
Lupa apa bengong? Papa kenapa mukanya? Kenapa? Nggak apa-apa. Tapi ini merah.
Iya, Papa tadi nggak sengaja kesandung. Terus Papa kejedot. Hati-hati dong, Pa.
Iya, Papa hati-hati lain kali ya. Tadi Papa agak bengong soalnya. Jadi nggak ngeliat.
Apalagi mikirin mama. Tapi ya memang salahnya papa, harusnya kalau kita lagi.
Memang lagi mikirin sesuatu, tetap harus konsentrasi. Tadi papa lagi nggak konsentrasi.
Ini kita sarapan dulu yuk. Kita makan bubur, ya habisin. Terus nanti siangnya Kakak Rena mau makan.
Apa? Apa aja boleh, Pa. Kata mama, makan apa aja kita harus suka. Itu artinya kita bersyukur. Oh, alhamdulillah.
Anak papa pintar sekali sih. Udah tahu arti dari kata bersyukur. Udah kalau gitu pagi ini kita makan bubur.
Kita harus bersyukur dengan apa yang sudah diberikan Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Hei, itu Oma tuh. Hai, cucu Oma udah mau makan. Tidur ya, Ma, sekarang? Oh, iya tidur. Perasaan tadi masih oh. Tuh, tuh, tuh. No. Banyak makannya. Banyak.
Enggak, enggak. Enggak ke kantor kok.
Ada Randy yang bantuin.
Ya udah kalau gitu. Ya udah good lah kamu tungguin Rena ya. Mama, ini ya, boboin Askara dulu.
Sayang, Oma boboin adek dulu ya. Ya kasihan adek. Kayaknya adek udah mulai ngiler-ngiler nih.
Papa capek ya ngurus aku sama mama.
Enggak, Papa nggak pernah capek ngurus Rena sama Mama. Kan yang Papa urus adalah orang-orang yang paling
Papa sayang. Maafin aku ya, Pa. Gara-gara aku sakit. Papa tambah capek. Enggak, kan tadi Papa bilang Papa.
Nggak capek. Yang utama buat papa itu adalah kesehatan, keselamatan.
Orang-orang yang papa cintai, keluarga papa, istri papa, anak-anak papa, mamanya papa, sama keluarga yang ada di sini semuanya. Jadi papa nggak pernah capek.